Informasi selanjutnya, Saudara, datang dari Dedi Mulyadi yang menyatakan siap maju dalam kontestasi Pilgub Jawa Barat 2018.
Setelah mendapat dukungan dari berbagai kalangan masyarakat di Jawa Barat.
Deddy pun mengklaim survei elektabilitasnya terus naik.
Ratusan warga dari Kabupaten Bandung Barat mendatangi kediaman Dedi Mulyadi di Lembur Pakuan, Subang, Jawa Barat.
Kehadiran warga langsung disambut Dedi Mulyadi dengan berbincang-bincang di halaman rumah Dedi.
Warga yang datang menyatakan dukungan mereka dan meminta Dedi Mulyadi maju sebagai Gubernur Jawa Barat pada Pilgub 2024 mendatang.
Dedi pun mengapresiasi dukungan warga.
Ini kan refleksi spontan warga hampir di berbagai tempat.
Ya, saya ucap terima kasih ya, barangkali mereka memiliki harapan agar ke depan itu jauh.
Bisa menyempurnakan seluruh kekurangan yang terjadi saat ini di Provinsi Jawa Barat.
Saya semakin optimis bahwa ke depan akan semakin meningkatkan ukuran kita ini selalu survei ya.
Saya memiliki optimis tren surveinya akan terus naik.
Sementara itu Ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Barat sekaligus anggota DPR RI fraksi PDIP Ono Surono
Mengincar kursi wakil gubernur di Pilgub Jawa Barat.
Ini dianggap realistis mengingat partainya tidak pernah memenangi Pilkada Jawa Barat sejak era reformasi hingga Pilkada 2000.
Untuk kursi Gubernur Jawa Barat, Ono mengaku telah berkomunikasi dengan Partai Golkar.
Untuk membahas soal peluang mengusung calon petahana Ridwan Kamil di Pilgub Jabar.
Kita kan menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari proses ya, yang dilakukan oleh PD Perjuangan.
Jadi DPP Partai saat ini sudah memetakan figur-figur kader PDI Perjuangan di Jawa Barat.
Yang nanti akan dicalonkan sebagai Wakil Gubernur Jawa Barat.
Karena kemarin saya sampaikan call kita di wakil gubernur.
Sementara ya, sementara di wakil gubernur.
Untuk figur-figur calon gubernurnya ada Kang Ridwan Kamil, ada Kang Dedi Mulyadi.
Siapa kader-kader PDI Perjuangan yang mungkin saya salah satunya.